Bangun, Eno. Nenek curiga Rambun pergi dari rumah. Nek, Rambun.
Itu kan udah biasa main keluar rumah. Enggak mungkin.
Rambun pergi ke negeri terusan cermin. Apa? Rambun pergi ke negeri terusan cermin, Nek? Iya.
Aku mau pergi. Kamu jaga.
Sama nenek ya.
Sampai jumpa, Pak Lang.
Di negeri Cirebon.
Kamu cari dulu di sekitar sini ya. Ayo cepat. Iya, Nek, ya. Hati-hati.
Sih? Ramun. Ramun.
Ramun, kamu tuh di mana sih adikku?
Pak Alang tahu di mana Rambun.
Pagi ini saya belum melihat dia.
Ramun pergi dari rumah, Pak.
Sepertinya dia menyusul ibu ke tempatnya Angek Garang.
Nekat sekali anak itu.
Cari perkara kalau dia datang ke sana.
Saya juga mengkhawatirkan Rabun, Pak.
Saya cemas, saya takut.
Cerita tentang ibumu yang ditawan Angek Garang.
Maafkan saya.
Thank you.
kita juga lebih hati hati kalau rambun men hell
ayah nggak bisa decide dulu di sini
rambun menelek si s pdf kacang
Apa aku berani?
Sultan nih.
Nih. Oh iya, aku kan anak.
Laki-laki. Mas cari Bunda, nggak boleh takut.
Gimana kalau Rafa di jalan sendirian, Nek? Gimana?
Kalau Rabun ketemu sama kakek garang, Nek. Reno cemas, Nek.
Cemas, Ren. Tapi sudahlah. Kita berdoa saja. Semoga Rabun.

Di tengah jalan. Aku harus menyelamatkan Bunda.
Balam, kamu ngasih aku makanan ya? Oh ya.